Mario Dandy Satriyo, tersangka penganiaya David Ozora, sempat memberikan keterangan palsu saat diperiksa oleh penyidik.
Putra mantan petinggi Ditjen Pajak ini mengaku telah terjadi perkelahian dengan korban.
Mario Dandy Satriyo, tersangka kasus penganiayaan terhadap Cristalino David Ozora, putra pengurus Gerakan Pemuda Ansor Nahdlatul Ulama.
Sempat berbohong kepada penyidik Polres Metro Jakarta Selatan.
Menurut Direktur Reserse Kriminal Umum Komisaris Besar Polisi Hengki Haryadi pada pemeriksaan awal.
Mario menyebut telah terjadi perkelahian antara ia dan juga korban.
Namun dalam penyelidikan, polisi mendapatkan bukti bahwa keterangan awal Mario berbeda dengan kejadian sebenarnya.
Bukti tersebut ditemukan penyidik setelah memeriksa rekaman kamera pengawas 10 saksi.
Serta bukti percakapan antara Mario, Shane, dan AG dalam aplikasi perpesanan instan.
Petugas menduga ada perencanaan penganiayaan terhadap David.
Fakta hukum yang kami peroleh, baik itu dari chat WA, baik itu dari video.
Kemudian baik itu dari CCTV yang ada di TKP.
Kemudian keterangan saksi-saksi.
Kami mengonstruksikan konstruksi pasal yang baru.
Nah, sebelum kami jelaskan, kami juga perlu menjelaskan di sini ternyata pada awalnya.
Para tersangka ini ataupun orang yang ada di TKP tidak memberikan keterangan yang sebenarnya.
Setelah kami sesuaikan dengan CCTV, kami sesuaikan dengan alat bukti yang lain.
Kami sesuaikan dengan chat WA, tergambar semua peranannya di situ.